Mas tuh udah jarang olahraga kan, ya tuh perut Mas tuh aduh.
Mas udah lama gak fitness.
Iya mas, mas kayaknya harus fitness lagi deh.
Kan kasian Mas udah member juga kan.
Uangnya kita udah bayar, setiap bulan juga kita udah bayar.
Kasian kalau nggak kita pergunain loh, Mas.
Yaudah nanti Mas mau fitness lagi dah.
Itu baik juga buat kesehatan Mas.
Mumpung lagi ada waktu, kita nggak tahu besok-besok punya kegiatan apa.
Mendingan gue minta izin dulu aja kali ya sama papi.
Tapi gak boleh ada si Adriana tuh.
Kalau nggak bisa nggak dibolehin.
Lagi di kamar mandi.
Mau apa ketemu sama Mama Adriana?
Enggak, Pi. Reva cuma mau nanya aja sama Papi.
Izin Pi mau ngadain acara buat perpisahan sama teman-teman Reva.
Kan mulai besok Reva udah masuk asrama.
Pasti Reva udah gak akan ketemu sama mereka lagi, Pi.
Papi kan tahu selama ini tuh Reva sendirian.
Apalagi sejak mendiang mami udah gak ada.
Papi sibuk kerja. Dan.
Yang sering main sama Reva cuma mereka, Pi.
Seandainya Reva masuk ke sekolah baru pun.
Itu pasti Reva harus beradaptasi lagi.
Reva belum tentu ketemu sama temen temen yang.
Yang baik kayak mereka.
Jadi kalau papi nggak keberatan, boleh nggak Reva?
Kumpul-kumpul sama mereka buat terakhir kalinya, Pi.
Makasih ya, Pi. Reva terlalu excited.
Yaudah Pi, Reva siap-siap dulu ya.
Ngapain tuh anak natchkal?
Tadi Reva datang ke sini kenapa?
Ya, dia kan mulai besok mau masuk sekolah asrama.
Dan dia bilang bahwa itu sudah pasti akan meninggalkan teman-temannya dalam jangka waktu yang lama.
Makanya dia tadi minta izin mau ketemu dengan teman temannya.
Ya semacam acara perpisahan lah gitu.
Kasian juga kan.
Hmm, bagus juga sih.
Ini kesempatan gue untuk pasang mata gue.
Sekalian aja gue bikin Mas B pergi.
Kenapa salah tadi kalau Mas ngizinin?
Kamu kenapa ketawa sambil lihat perut?
Nggak usah tahan nafas.
Ini malah sekarang nahan napas gimana sih?
Makin buncit banget.
Mas tuh udah jarang olahraga kan?
Itu perut Mas tuh, aduh.
Mas udah lama gak fitnah.
Iya mas, mas kayaknya harus fitness lagi deh.
Kan kasian Mas udah member juga kan.
Uangnya kita udah bayar, setiap bulan juga kita udah bayar.
Kasian kalau nggak kita pergunain loh, Mas.
Yaudah nanti Mas mau fitness lagi dah.
Nah, kalau bisa hari ini, Mas, karena apa?
Itu baik juga buat kesehatan Mas.
Mumpung lagi ada waktu.
Kita nggak tahu besok-besok punya kegiatan apa.
Tiba-tiba meeting itu.
Atau apalah. Nah, sekarang kan lagi nyantai.
Mumpung ada waktu.
Kan aku bilang, Mas, fitness itu tuh bagus.
Namanya olahraga, semakin kita berumur.
Maaf nih loh, tapi tetap cinta.
Semakin berumur kan tuh harus banyak olahraga.
Biar semakin sehat, Mas.
Kalau Mas berolahraga, kamu makin sayang.
Ya udah, biar kamu tetap sayang sama Mas.
Mas harus olahraga. Sekarang juga Mas olahraga.
Mas ganti baju dulu ya. Oke.
Yang ada tambah enek.

Masih begitu mukanya loh.
Pasti kangen ya pengen ngeliat muka aku ya.
Emangnya nih anak kepedean banget.
Enak aja aku tuh mah.
Kangen juga biasa aja.
Aku tuh mau.
Mau ngajakin kamu sama teman-teman semua ketemuan.
Ya, soalnya kan besok aku udah masuk asrama.
Jadi aku pengen kumpul-kumpul aja buat terakhir kalinya.
Jadi pindah ke asrama.
Aku pikir papa kamu bakal berubah keputusan pas ngeliat sifat kamu udah berubah.
Ya, tadinya sih kayaknya gitu.
Tapi nggak jadi.
Mungkin gara-gara aku kelepasan kali ya.
Abisnya yang pertama mulai itu ya mama tiri aku.
Dia yang mancing-mancing emosi aku.
Gara-gara aku kepancing.
Akhirnya aku manggil dia gak pakai mama lagi.
Terus aku nadanya agak agak tinggi gitu ngomong sama dia.
Rev, kok bisa lepas kontrol sih?
Masa tiba-tiba dia mecat pembantu aku yang udah lama banget ikut sama aku.
Dan tanpa alasan yang jelas.
Ya aku gak terima dong.
Akhirnya aku samperin dia.
Ya pokoknya aku pengen ngomong baik-baik sama dia.
Tapi dia duluan yang mancing emosi aku.
Dan ternyata pas aku lagi ngomong sama dia.
Dia itu.
Terus dia sengaja gak matiin teleponnya.
Supaya papi tuh denger gimana kelakuan aku.
Padahal aku udah mencoba buat bersikap baik sama dia.
Gara-gara papi denger lewat telepon itulah.
Papi jadi semakin yakin kalau aku tuh emang bener-bener belum berubah.
Sesuai perkataan dia.
Hmm, ya udah deh.
Kalau gitu kita harus ketemuan dulu rame rame sama teman teman ya.
Tapi aku harus selesaiin masalah.
Mondi sama Haikal dulu nih.
Baru aku ke warung Babe.
Yaudah gak apa-apa.
Kalau gitu nanti kita ketemuan di base camp ya.
Gak apa-apa nih kita ketemuan di base camp.
Jadi kamu jalan sendiri nih.
Ya gak apa-apa lah.
Yaudah kalau gitu.